2 minggu setelah dinyatakan bersalah dan divonis 2 tahun penjara atas kasus penodaan agama.
Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok melayangkan memori banding ke Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Namun, tidak lama kemudian memori banding itu dicabut atas permintaan dari Ahok sendiri.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Saya telah banyak berpikir tentang kejadian yang saya alami.
Saya mau berterima kasih kepada saudara-saudara yang terus mendukung saya dalam doa.
Kiriman bunga, makanan.
Tangis istri Basuki Cahayapurnama, Veronica Tan, pecah ketika membacakan surat pencabutan memori banding yang ditulis langsung oleh Ahok.
Saya tahu tidak mudah.
Mudah bagi saudara menerima kenyataan seperti ini.
Tetapi saya telah belajar mengampuni dan menerima semua ini.
Jika untuk kebaikan kita dalam berbangsa dan bernegara.
Dalam surat yang ditulis di balik jeruji itu, Ahok menyatakan berterima kasih kepada simpatisannya atas dukungan selama ini.
Namun, Ahok berpesan untuk menyudahi segala aksi karena ingin menjalani masa-masa sunyi di balik jeruji besi.
Ahok mengaku ikhlas menjalani hukuman yang dijatuhkan majelis hakim.
Tidak ingin ada pergolakan di antara masyarakat menjadi salah satu alasan kenapa Ahok menarik memori banding yang sempat diajukan kuasa hukumnya Senin sore 22 Mei kemarin.
Saya khawatir banyak pihak akan menunggangi jika para relawan.

Apalagi benturan dengan pihak lawan yang tidak suka dengan perjuangan kita.
Sebelumnya, kuasa hukum Ahok Rola Sitinjak masih mempermasalahkan sejumlah hal dalam proses peradilan.
Ahok dan tim kuasa hukum merasa lelah menjalani sidang yang mengesampingkan saksi, alat bukti, serta saksi ahli yang diajukan pihak Ahok.
Saksi, alat bukti, ahli yang diambil oleh majelis dari fakta-fakta persidangan adalah.
Hal-hal yang mendukung terhadap putusannya.
Jadi menurut kita itu sangat tidak fair sekali.
Lalu, apakah proses hukum Ahok sudah selesai dan inkrah?
Proses hukum Ahok masih terus berjalan selama jaksa belum mencabut memori banding yang diajukannya.
Menanggapi pencabutan banding Ahok, Jaksa Agung Muhammad Prasetyo mengatakan.
Secara yuridis, langkah ini membuktikan bahwa Ahok mengaku bersalah dan menerima tuduhan yang disangkakan hakim terhadapnya.
Tentunya jaksa yang selama ini juga banding atau akan melakukan pengkajian tentang relevansi dan urgensinya.
Upaya hukum banding yang diajukan oleh jaksa penuntut umum. Kita akan
Jika ditarik ke belakang, langkah pencabutan banding ini tentu berbanding terbalik dengan sikap Ahok 2 minggu lalu.
Ketika ia menyatakan akan mengajukan banding atas vonis yang diterimanya.
Sikap setelah bermusyawarah dengan tim penasihat hukum saudara.
Sudah, Yang Mulia.
Kami akan melakukan banding nanti.
Kini, Ahok sudah secara resmi mencabut memori banding yang telah diajukannya.
Publik pun dibuat bertanya-tanya.
Apakah langkah ini sebagai bentuk pengakuan Ahok terhadap dakwaan yang dituduhkan terhadapnya?
Sekaligus menghindari peluang penambahan hukuman.
Atau justru bentuk keputusasaan terhadap sistem peradilan yang berjalan?
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Ya, keputusan pencabutan permohonan banding terhadap vonis Ahok ini menimbulkan banyak tanda tanya.
Ada apa di balik keputusan mendadak tersebut?
Apakah artinya kemudian Ahok mengakui vonis Pengadilan Negeri Jakarta Utara kepada dirinya?
Atau ada alasan lain di balik keputusan ini?
Kami akan mengulasnya malam ini dengan kuasa hukum Basuki Cahayapurnama, Iwayan Sudir.
Ya, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Ali Lubis, Wakil Ketua Advokat Cinta Tanah Air atau AKTA.
Baik, terima kasih sudah hadir.
Kami akan mulai langsung saja ke Pak Wayan Sudirta.
Tentu saja kita sudah dengar penjelasan ya dalam konferensi pers yang tadi.
Cuma pertanyaan yang paling sedikit mengganggu publik yang di tengah tuntutan pembebasan terhadap Basuki Cahayapurnama.
Mendesak pengadilan tinggi segera memproses bandingnya.
Dan kemarin tim kuasa hukum terlihat sekali semangat ya di pagi hari atau siang hari itu ya.
Pak Wayan datang membawa memori banding, tapi kemudian Suryani tiba-tiba mencabut.
Ada apa Pak dibalik ini Pak?
Kenapa mendadak sekali tiba-tiba?
Sebelum itu saya ingin mengingatkan kita semua, ini kan sebuah bangsa yang sangat besar ini.
Berhati-hatilah kalau bermain di lingkungan pengadilan dalam pengertian mau intervensi dan menekan.
Sebab sejarah telah membuktikan seburuk-buruknya keadaan ekonomi dan politik sebuah bangsa.
Bangsa ini tetap punya harapan kalau hukum dan peradilannya masih tegak. Tetap tegak.
Tapi kalau hukum dan peradilan nggak tegak.
Ya, persilahkan aja.
Membaca sejarah kembali.
Maksudnya apa Pak ini bisa dijelaskan relevansi?
Semua orang harus mampu meyakinkan kalau bermain jangan di ranah pengadilan untuk tekan menekan dan intervensi.
Kalau mau main politik silahkan.
Berkompetisi di bidang ekonomi, silahkan.
Tapi jangan sentuh pengadilan karena itu satu-satu harapan terakhir untuk menegakkan eksistensi sebuah bangsa.
Pesan Pak Wayan ini tujukan kepada siapa?
Siapa pun tidak boleh intervensi.
Karena kami merasakan bahwa sejak awal sebenarnya tidak ditemukan bukti-bukti menjadikan Pak Basuki ini tersangka.
Tidak ditemukan sama sekali.
Ada sering saya ulangi, ada 14 jaksa yang memeriksa itu, 10 mengatakan tidak ada tindak pidana.
Ada 9 ahli pidana, 6 menyatakan tidak.
Lalu polisi terbelah.
Tapi karena ada demo-demo yang luar biasa sampai 7 juta begitu, tiba-tiba tanpa seperindik orang menjadi tersangka.
Ajaib kan, luar biasa kan.
Menjadikan orang tersangka itu kan harus ada penyidikan dulu.
Dengan penyidikanlah ditemukan bukti-bukti.
Konkretnya bukti permulaan.
Dari bukti permulaan perkara menjadi terang.
Terang itu siapa?
Untuk menemukan tersangka.
Kalau ini terbalik.
Tersangka lebih dulu, sprindik tidak ada.
Lalu caranya mencari barang bukti gimana?
Bukti permulaan yang diwajibkan oleh pasal 1 butir 14 itu caranya gimana mencukupkan?
Dan ini berlanjut.
Sampai P21, kemudian pengadilan.
Bahkan menjelang putusan masih ada demo lagi ke Pengadilan Jakarta Utara.
Demo kan juga dua pihak, Pak.
Ke Jakarta Utara nggak menjelang putusan.
Nah, kalau udah begitu.
Kita berkaca lagi.
Kenapa orang Amerika tidak mau membiarkan jurinya itu bergaul sejak ditetapkan jadi juri dengan masyarakat?
Nggak boleh baca koran.
Ditaruh di satu tempat.
Supaya tidak terpengaruh.
Nah, yang terjadi di kita bukan malah bagaimana menjaga mereka nggak terpengaruh.
Tapi mendatangi dengan cara demo.
Saya tidak tahu kalau pola ini akan dilakukan terus menerus.
Wajah keadilan kita, masa depan bangsa kita itu ya kayak apa.
Itu aja pertanyaan saya.
Sudah banyak contoh bagaimana negara ini pecah.
Tapi sebenarnya tentang hal ini kan sudah diketahui sebelum vonis itu dijatuhkan.
Pak Wayan pernah hadir di sini juga menceritakan berbagai kejanggalan-kejanggalan itu kan, misalnya ada tuntutan harusnya ini bebas begitu kan, Pak Wayan sempat mengatakan.
Kalau belakangan lebih seru lagi.
Ketika sudah vonis itu jatuh, dijatuhkan, saat itu kalau memang pemikirannya seperti sekarang ini, katakanlah ada intervensi dalam hukum ini, maka kenapa tidak saat itu kemudian diterima saja saat vonis itu selesai?
Kenapa waktu itu kemudian mengajukan banding, tetapi di saat banding ini mau diajukan oleh tim kuasa hukum.
Pertanyaan yang bagus.
Apa yang kemudian membuat berubah?
Ini pertanyaan yang bagus.
Kalau Pak Basuki kalau untuk kepentingan.
ini pertanyaan yang bagus
sendiri terganggu, dia akan mengalah.
Dijadikan tersangka, tidak apa-apa, silahkan.
Dikalahkan di gubernur nggak apa-apa.
Tapi kalau rakyatnya, bangsanya terganggu, dia marah.
Kalau rakyat misalnya pelayanannya nggak bagus, marah dia.
Korupsi oleh bawahannya marah dia.
Nah, ketika dia menyatakan banding, hasil rundingan banding saja dulu tetapkan karena.
Kok bisa ada penahanan tanpa memperhatikan pasal 20 ayat 3?
Padahal 20 ayat 3 ini berasal dari HIR.
Putusan segera masuk. Itu yang kita lawan.
Saya kebetulan ikut memberi masukan.
Loh, kok sekarang bisa menahan walaupun pasal 197 dilihat dengan berdiri sendiri itu mungkin.
Tapi kalau dikaitkan pasal 20 ayat 3 tidak.
Orang nggak boleh berdebat itu.
Karena saya ikut membahas.
Nggak boleh berdebat.
Karena 20 ayat 3 adalah membentengi agar tidak ada putusan segera masuk.
Nah, sekali lagi Pak Basuki waktu itu menyatakan banding.
Kalau suasana dan situasi kepentingan bangsa ini kondusif dengan dia banding.
Nggak mungkin dicabut.
Mencabut ini dengan kepahitan luar biasa. Jadi ada perkembangan
Jadi terakhir-terakhir sebelum pencabutannya ada perkembangan luar biasa.
Tekanan terhadap.
Ya, semua orang tahu itu.
Saya tidak tahu, Pak, siapa yang menekan?
Semua orang tahu.
Cuman orang nggak berani bicara. Begitulah situasi ini sekarang.
kalau saya sebagai salah satu wakil
Andai kata Pak Basuki bebas, ribut nggak?
Nah, kita tanyakan kepada Mas Ali. Kalau
Tapi harus jujur dijawab.
Antara hati dan pikirannya harus satu gitu.
Ini sekarang ini banding.
Tapi karena sudah ada pertanyaan dari Pak Wayan.
Kalau misalnya banding kemudian Pak Basuki dinyatakan bebas, ribut tidak?
Kami ini dari akta kan salah satu kuasa hukum pelapor.
Yaitu Habib Novel.
Jadi saya sebelum masuk ke pertanyaan beliau ini.
Saya ingin menjelaskan proses dari awal tadi.
Kata beliau kan Pak Basuki ini dijadikan tersangka.
Tidak ada dasar segala macam.
Justru kami melihat perkara ini adalah perkara yang terang jelas.
Dari awal pihak penyidik khususnya Barreskrim Polri dalam menetapkan Pak Ahok.
Jadi tersangka itu dengan hasil gelar perkara.
Artinya apa? Penyidikan itu tidak main-main.
Apa iya sekelas Bareskrim Polri menetapkan seorang tersangka berdasar tekanan massa?
Tidak ada sejarah dasar hukumnya di republik ini.
Penyidik Polri menetapkan tersangka seseorang berdasarkan tekanan massa. Itu.
Penyidik independen. Peraturan Kapolri dirubah.
Enggak, dulu, Pak.
Ntar dulu dong.
Ini Bapak bicara panjang lebar kita dengar. Gantian.
Itu keliru.
Bukan, dengar dulu.
Kita dengar Pak Ali dulu sebentar.
Kok jadi bapak yang seolah-olah jadi moderator?
Jangan potong pembicaraan saya.
Tidak ada yang marah, tidak ada yang marah. Oke.
Ini nggak bagus marah-marah. Oke. Ini bisa Kalau Budaya kita bukan marah-marah.
Kalau kita akan kembali substansi, kita break dulu nih.
Kita dengar.
Ngomong yang baik, jangan marah-marah. Salahnya.
Di mana? Saya juga bisa marah.
Tapi saya jelaskan di sini. Tidak baik. Nah. Ini.
Supaya tidak flashback ke belakang lagi.
Ke depannya nih, kalau misalnya ada banding dan putusannya itu kemudian secara hukum mungkin saja.
Saya tidak tahu ini kemudian akhirnya membebaskan Basuki Cahayapurnama.
Apakah bisa menerima itu bahwa itu sebuah keputusan hukum atau akan ada tekanan?
Itu dia makanya saya jelaskan dulu.
Jadi gini, dari tingkat penyidikan sampai tingkat penuntutan dan sampai vonis.
Itu semua clear kok.
Itu lembaga negara yang memutuskan semua.
baris krim selaku penyidik memutuskan semua
Tim selaku penyidik memutuskan saudara Ahok tersangka.
Dilimpahkan ke JPU.
JPU dengan waktu singkat, tanpa waktu singkat.
Oke Pak Wayan, itu dulu.
Mendakwa Ahok di pengadilan.
Artinya kalau JPU ragu dari awal.
Harusnya surat dakwaannya jangan buru-buru.
Ini kan buru-buru loh.
Selang beberapa hari masuk pengadilan.
Ya karena tekanan massa.
Bapak jangan bilang begitu dong.
Bapak menganggap lembaga kejaksaan yang kredibel, independen.
berdasarkan tekanan masyarakat
Dari mana Bapak bisa bilang begitu?
Ya, karena Itu lembaga negara, bos.
Itu di tingkat kejaksaan.
Lalu tingkat pengadilan.
Nah, ini saya bingung nih, Pak Wayan ini bilang intervensi.
Pengadilan, majelis hakim itu mempunyai wewenang.
Dan melihat nilai-nilai keadilan dalam masyarakat ketika melakukan.
Oke, intinya proses peradilan jalan begitu ya.
Iya, dari awal sampai.
Akhir putusan ini kan proses pengadilan berjalan.
Fakta, bukti, saksi semua diperlihatkan.
Memberi tekanan ke hakim tidak?
Ya, saya bertanya tadi, intervensi yang nekan hakim itu siapa?
Oke, kalau gitu jawab.
Kalau kita buta dan tuli berarti mengatakan nggak ada tekanan.
Orang teriak-teriak kok sampai 7 juta, gimana itu?
Kedua, polisi dikatakan.
Tujuh juta ini yang di mana Pak?
Yang mana ini? Jelaskan.
Yang saat pengadilan atau?
Ahok harus dijadikan tersangka.
Nah, sekarang ada sebuah peraturan di lingkungan Polri yang menyatakan siapa pun yang menjadi tersangka atau dilaporkan.
Jika dia menjadi paslon itu berhenti perkaranya.
Eh, dengan kasus kasus Ahok dirubah.
Gara-gara kasus Ahok berubah.
Polri-nya, penyidiknya atau
Polri ketakutan karena tekanan.
Mungkin kita bisa buka-bukaan ini karena akan berkutat Buka saja.
Yang mengintervensi itu siapa?
Termasuk ketika putusan banding dicabut itu siapa?
Sekarang saya mau tanya.
Pernah nggak peraturan Kapolri dirubah kecuali karena dalam kasus ini karena ada demo-demo?
Tentu saja tidak pernah.
Justru Pak Polri membuat.
Biar tidak ada unsur politik di dalam pilkada.
Jangan sampai orang sesukanya melaporkan.
Dia yang melarang. Oke.
Supaya tidak unsur politik masuk, setiap saat orang setiap jadi paslon dilaporkan.
Dibikin peraturan itu.
Dengan kasus Pak Ahok malah itu dicabut.
Jadilah dia tersangka.
Yang intervensi massa berarti?
Yang intervensi massa?
Masa ditekan, menekan penguasa.
Massa menekan penguasa.
Tapi saat pencabutan banding kan tidak ada demo, Pak.
Nah, saya mau tanya.
Ahok ini kalau ditanya, pertama selalu dia percaya pada apa yang terjadi ini tak mungkin tanpa kena Tuhan.
Kedua, dirinya hidup untuk masyarakat, mengabdi untuk masyarakat khususnya Jakarta.
Ketiga, bangsa dan negara keselamatannya lebih utama.
Kalau besok Ahok bebas, ribut nggak?
Itu tadi yang belum dijawab, Pak.
Banyak pernyataan-pernyataan seperti itu. Buka saja lah.
Tapi soal pencabutan banding terhadap pencabutan banding oleh Ahok ini.
Dia mengorbankan dirinya untuk kepentingan bangsa dan negara ini.
Ada perintah dari penguasa tidak?
Wah, itu tidak bisa dijelaskan di sini. Saya harus tanya dulu.
Tapi yang jelas itu dengan berat sekali dilakukan.
oke tidak bisa mengatakan
Demi kepentingan bangsa.
tidak bisa mengatakan
Itu bisa mengalah kalau untuk demi kepentingan bangsa.
Tidak bisa mengatakan iya.
tidak kalah pun dia mau mengalah
Tidak bisa mengatakan tidak berarti Pak ya?
untuk kita lihat
Bahwa apakah memang ada permintaan dari pihak yang berkuasa.
Saya belum tanya. Kalau itu belum.
nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah lagi
Tapi yang penting pencabutan itu karena untuk kepentingan bangsa dan negara.
Kita tahan dulu Bang Ali, setelah jeda kami akan kembali dengan jawaban dari Ali Lubis dari Akta.
Setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Baik, kita minta pendapat dari Mas Ali sekarang ya, Mas Ali Lubis dari Akta ini.
Saya ingin tanya dasarnya dulu.
dari akta ini sendiri sebenarnya sangat penting
Sangat menghormati proses hukum tidak?
Nah, kami ini kan kumpulan advokat.
Semua orang berlatarkan hukum.
Pasti itu sekolah hukum.
Artinya kami ini sarjana hukum.
Otomatis menghormati proses hukum dong.
Sampai di situ dulu saya potong lagi.
Saya akan garis bawah yang menghormati proses hukum.
Kalau misalnya nanti misalnya.
Ini kan jaksa kan mengatakan sedang mengkaji banding ini.
Urgensinya seperti apa di pihak aku.
Dari pihak Pak Ahok sudah mencabut bandingnya ya.
Tapi jaksa masih ada nih bandingnya.
Kemungkinan bisa akan jalan.
kemungkinan bisa akan jalan
Kalau misalnya kemudian di pengadilan tinggi itu.
Katakanlah ini katakanlah.
Putusan hukum mengatakan.
Membebaskan Basuki Cahayapurnama dari segala.
Apa namanya, vonis yang sudah dijatuhkan.
Oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Membatalkan vonis itu.
Apakah langkah hukum lagi yang diambil?
Ataukah demo-demo dengan ribut begitu?
Nah, ini menarik nih.
Jadi gini, saya clearin dulu.
Banding yang dilakukan JPU.
Sama banding yang dilakukan Pak Ahok.
Dan penasihat hukum itu dua hal yang berbeda. Oke.
Bandingin lakukan bapak-bapak.
Penasihat hukum dan pihak keluarga.
Itu kan terkait vonis hukuman.
Kalau pihak JPU terkait dalil.
Mereka ingin meyakinkan pengadilan tinggi.
Bahwa dalil mereka yang mendakwa Pak Ahok.
Itu yang benar.
bukan satu ratus lima puluh enam a yang dipakai majelis hakim
Bukan batalkan vonisnya ya?
Ini dua hal yang berbeda.
Tapi sama-sama keberatan dengan pasal.
Ini belum selesai nih.
Iya, nanti saya bantah.
Bapak ribut lagi kan nggak seru.
Jadi ini apa pun nanti hasil.
Terkait banding jaksa.
Tapi mudah-mudahan sih jaksa nggak banding.
Kalau menurut kacamata penglihatan kami.
Itu sah sah saja dong.
Ini kan masih banding kan?
Masih sudah mengajukan?
Iya, tapi kan bisa aja dong.
Di tengah jalan cabut kayak model bapak ini.
Nah, itu kan kita nggak tahu.
Tapi menurut kami sih.
Ada kemungkinan dicabut juga.
Karena yang mereka mau banding itu kan.
Terkait penguatan dalilnya aja.
Bukan terkait jumlah putusan.
Antara bebas, ditambah, atau dikurangi.
Nah, artinya kita kembali lagi ke soal tadi.
Kalau misalnya bandingnya itu tidak jadi.
Bandingnya dari pihak Pak Ahok ini.
Tidak jadi dicabut misalnya.
Misalnya nih ya, kita berkata misalnya.
Dan lalu bebas.
Dan lalu kemudian bebas.
Ntar dulu, dari mana Anda bilang bebas?
Justru menurut saya, iya.
Justru menurut kami berpenglihatan.
Dengan dicabutnya banding oleh Pak Ahok.
Justru beliau ini ada ketakutan.
Nah, itu yang salah.
Ini nggak baik ini.
Ini nggak baik ini.
Ngomong begini ini nggak baik.
Bukan nggak baik.
Bapak ini bilang kok seandainya beda.
Anda bisa tahu.
Tahu dari mana bebas?
Tahu dari mana bilang bebas?
ini kan seandainya bebas
Seandainya dong. Ini kan.
Juga sama, sama.
Apa dasarnya sama-sama seandainya?
Sama-sama seandainya ya.
Itu kan masih 50-50.
Kita bicara seandainya bebas dulu.
Saya itu kan versi Bapak.
Versi saya seandainya nambah.
Versi saya pertanyaan ya.
Pertanyaan. Lah iya.
Nggak mau dijawab.
Bukan nggak mau dijawab.
Saya tidak mau masuk ke ranah itu.
Itu kan versi Bapak.
Versi kami, kami menilai apabila itu masuk ke pengadilan tinggi.
Seandainya juga.
Akan ditambah.
Jadi itu ada ketakutan.
yang anda dengar berapa yang takut
siapa yang takut
Jadi berapa? Diperberapa?
Bisa naik, bisa diperberat.
Pak Ahok lebih berani dari Anda loh.
buktinya mana dicabut
kalau soal berani
Dia kebaikannya untuk Dengerin dulu.
Dengerin dulu, Pak.
dia lebih berani daripada anda
proses banding itu bapak harus jelas dulu
Proses banding adalah apabila para pihak, baik JPU maupun terdakwa.
Yang tidak puas, tidak menerima atas vonis hakim di pengadilan negeri.
Itu kata jelas.
Tidak puas, tidak terima.
Ketika banding ini dicabut, berarti kan otomatis beliau-beliau ini menerima dan puas.
Terhadap Kok bilang puas?
Kok dicabut, Pak?
Demi kepentingan bangsa dia bisa mengatur.
Tadi maksud Bapak.
Demi kepentingan bangsa dan negara.
Mana dasarnya kepentingan bangsa dan negara?

Dasarnya apa? Demi kepentingan bangsa dan negara.
Kita tanya dasar.
Jadi maksud Bapak orang yang pro kontra.
Anda tidak bisa jawab kalau bebas gimana?
Itu aja nggak bisa jawab.
Yang bebas belum ada putusannya kok.
Kita bicara Sandiaga.
Anda bikin kerusuhan kalau bebas.
Bapak kan berasumsi.
Mau jawab. Asumsi, ngapain saya jawab?
Kalau bebas.
Diam nggak? Orang hukum, Bisa nggak mengangkai pengadilan?
Orang hukum berbicara fakta, bukan asumsi.
Mau jawab, nggak fair. Tidak mau.
Tidak mau masuk Pak.
tidak bisa kita paksa juga
ya nggak mau jawab
Kita orang hukum.
Realita. Harusnya dia jawab menghargai pengadilan. Ini opini dan asumsi. Ini kan
ini kan asumsi
Begini.
Itu akan menggelar.
Saya tanya dulu Pak.
Kita tutup nih acara.
Ini kalau misalnya.
Misalnya harus dijawab.
Kalau misalnya ini kemudian apa namanya.
Ada putusan banding DKI di Pengadilan Tinggi DKI ini.
Kemudian katakanlah bebas.
Artinya kan tidak puas.
Saya ingin bertanya.
Memilih jalur hukum selanjutnya.
Ataukah akan menggelar aksi massa?
Lebih memilih mana?
Kita ini bicara kan seumpama andai kata.
Kalau Bapak mau bicara bebas.
Jalani dulu banding itu.
Baru pertanyaannya dilimpah.
Banding juga dicabut.
Proses banding tidak dijalankan.
Kok tiba-tiba berasumsi bebas?
Harusnya diikuti dulu dong proses banding ini.
Baru nanti ada.
Menurut Anda jadi ketika banding dicabut.
Walaupun dengan alasan demi bangsa dan negara agar tidak terjadi perpecahan tadi.
Berarti disebut puas menurut Anda?
nggak di bandingnya dicabut
tapi menurut anda
Pak Wayan.
nggak di bandingnya dicabut
artinya mengakui kesalahan
Tuduhan keji ini.
Ngomong di TV begini.
Jangan ngomong tidak berdasarkan fakta.
Berdasarkan fakta.
Faktanya banding dicabut.
Kan hanya Pak Ahok yang tahu kenapa dia mencabut banding.
Kok Anda yang mengadili dia?
Kita orang hukum ya. Katakanlah.
Anda tahu. Ya dengerin dulu, kita orang hukum. Kita udah jelas. Katakan yang Anda tahu. Kok katakan yang Anda tahu? Pak Ahok itu untuk demi kepentingan bangsa dan negara. Jadi maksud Bapak, orang yang
Tidak sependapat dengan Ahok tidak berkepentingan dengan bangsa. Saya tidak mengatakan begitu, saya hanya bicara Ahok. Nah, terus Iya.
Saya juga, Bapak kan di pihak Ahok. Saya Enggak, siapa yang nuduh? Tapi jangan tuduh-tuduh Ahok gitu. Saya tidak mengatakan. Saya kok mencium ada sebenarnya.
Ada yang memaksa sebenarnya Pak Wayan Untuk banding ini tidak. Siapa? Karena kan kalau Saya tidak.
Tahu. Tapi dia bicara untuk kepentingan bangsa dan negara. Yang menonton di TV sekarang ngerti.
Maksudnya. Iya. Ngerti. Ada kepentingan nanti ada kelompok satu dengan kelompok yang lain saling berunjuk rasa. Pasti ngerti apa yang dimaksudnya. begitu, Pak, ya?
Saling berunjuk kelompok satu dengan kelompok yang lain saling berunjuk rasa dan ini tidak akan pernah.
Berhenti, maksudnya Ahok kan beda himbauannya. Tapi kalau misalnya bukankah sebuah permasalahan
Di negara demokrasi ini panglimanya adalah hukum begitu Pengadilan begitu. Dan pengadilan. Proses pengadilan berjalan. Bukan Menekan. Proses peradilan.
Berjalan, ada vonis.
Nah, kalau pengadilan ini terkena apa, terpengaruh oleh tekanan publik, bukan ada ranahnya misalnya.
Seperti KY melaporkan kepada KY misalnya Pak, terhadap jalannya pengadilan yang Orang pra peradilan.
Aja enggak waktu itu. Ya, Anda bisa bayangin Pra peradilan enggak, peraturan dirubah. Tunggu dulu Pak Ali. Ya. Tidak ada.
Sprindik, ada tersangka. Kita sama-sama pengacara, nggak usah begitulah. Orang tahu ini. Jadi bayangkan.
Ini ditonton banyak orang. Justru yang masuk akal dan tidak masuk akal ini diketahui.
Rakyat yang diam itu jangan dipikir tidak punya hati. Punya. Hati-hati, bangsa yang besar ini jangan.
Mau diadu domba di antara warga negara. Mereka gratis menunggu perpecahan kita karena kita kaya raya. Hati.
Ini. Justru gini, Maka Pak Ahok demi kecintaan pada bangsa, bagaimana agar bangsa ini berjalan baik?
Dia mengalah. Pak Ali, ini kita harus lihat dulu juga, Pak Ali. Kita harus lihat dulu alasannya. Alasannya kalau misalnya memang kita tidak bisa menutup mata dengan kejadian yang ada di Betul.
Ini demo di satu sisi, sisi yang lain juga melakukan aksi yang sama. Kurang lebih pengerahan.
Massa walaupun namanya mungkin berbeda. Ini apa kita nggak merasa lelah kalau dengan seperti ini?
Katakan kemudian pencabutan banding, maka sudahlah ini sudah selesai. Makanya gini, saya clear dulu. Tadi.
Bapak ini bilang intervensi, pengadilan intervensi. Pertanyaannya intervensi siapa kan belum dijawab.
Satu. Dengan demo itu intervensi. Ahok harus dipenjarakan. Pak, namanya Intervensi dari dulu. Banyak datanya. Orang tidak bodoh. Itu nggak ada dari demo. Orang nggak bodoh.
Majelis hakim lima orang dalam memutuskan perkara penistaan agama ini tidak ada dissenting.
Opinion. Saya mau tanya kalau di Sumatera Utara kenapa kalau hukumannya 1 bulan 11 dulu. Itu
Tidak bicara Sumatera Utara. Nah, apa Indonesia ini dipilah-pilah? kita bicara DKI Jakarta. Dengerin dulu. Nah, sama-sama dengerin. Dengerin Apakah Gantian.
Justru gini, umat Islam ketika agamanya dinistakan justru menyerahkan proses ke hukum, tidak memakai.
Hukum rimba. Tidak main hakim sendiri. Ya, biar rakyat yang menilai. Artinya apa? Rakyat itu menyerahkan sepenuhnya.
Kepada lembaga hukum. Di situ ada kepolisian. Kepercayaan kepada hukum. Iya, ada jaksa. Tidak.
Demo-demo. Ada hakim. Gitu loh. Tidak demo-demo. Apakah demo itu Dua-duanya ada Saat pengadilan kan demo dari kubu Pak Ahok juga ada. Ya, karena dia ingin menunjukkan bahwa.
Jangan sampai pengadilan ditekan oleh satu pihak. Bapak ini menuduh pendemo dong kok. Nggak, Pak.
Pak Ali tahan dulu, tahan dulu. Jadi ketika
Vonis itu sudah dijatuhkan pada tanggal 9 Mei ya, 9 Mei lalu, kita juga ingat saat
Itu para pendukung Pak Ahok juga menggelar aksi. Di Lapas Pinang sempat mendorong pagar.
Artinya itu kan sebenarnya dimaklumi dalam sebuah ekspresi. Artinya kalau memang itu dimaklumi.
Oke, siapa yang membubarkan demo itu? Pak Jarod. Dan bubar. Bubar. Dan itu bubarnya tidak sesuai aturan. Aturan.
Demo unjuk rasa jam 6. Itu harus clear dulu.
Bubarkan itu. Di demo Sisi Pak Ali bubar jam berapa Persis. Pak Jarod bukan? Jam 6. Persis.
Yang begitu-begitu. Enggak, bukan, kita kan berdasarkan fakta dan realita. Kalau dia belum bubar nggak ada nego dong.
Orang sampai negonya Nego gimana? Bapak kok bisa bicara nego? Apa yang di
mempermasalahkan demo yang akhirnya soal kepada dipersoalkan pada soal intervensinya sekarang kebebasan dan kegiatan
Kembalikan ke tengah dong. Pak, saya ingin coba kembali ke tengah nih. Jangan.
Dan independensi peradilan coba bicarakan. Berkomitmen nggak?
Itu dia, apa yang akan dilakukan oleh Pak Wayan dan juga mungkin teman-teman yang lain merasa ragu dengan pengadilan sekarang ini misalnya, tidak memilih, tidak mengajukan banding.
Walaupun juga merasa masih tidak puas.
Tidak bicara ragu.
Karena kita menghargai pengadilan. Biarkan orang lain yang bicara seperti itu.
Tapi begini Pak, ketika Pak Ahok hanya bicara untuk demi kepentingan bangsa dan negara, tafsirkan.
Nanti digoreng lagi pernyataan itu. Digoreng itu pernyataan itu.
Yang saya khawatirkan adalah begini nanti ketika ini dibenarkan bahwa.
Untuk kepentingan bangsa negara nggak banding, tapi masih ada kata-kata tidak puas dengan vonis hakim.
Nah, ini Ini yang menjadi preseden, Pak. memang tidak puas. Sangat tidak puas. Dong. Kenapa dicabut? Nah, itu kan mudah.
Tidak puas terhadap hakim, kita banding. Anda ngomong begitu. Nggak puas dibanding, kita kasasi. Anda waktu ada demo-demo menekan pengadilan, Apa dasarnya?
Masukkan itu Anda ada di mana? Saya kan ruang sidang. ada di mana Anda Itu? Di ruang sidang saya sebagai kuasa hukum pelapor. Bukan, ketika ada demo agar Basuki dijadikan
Tersangka sampai langsung tanpa seperindik menjadi tersangka, Kalau pihak penasehat hukum keberatan atas status tersangka. Biarlah.
Orang yang menonton ini ditetapkan oleh pihak kepolisian, ada namanya ranah pra peradilan.
Itu surat edaran, Pak, surat edaran Kapolri, bukan peraturan. Tersangka itu perkara diberhentikan. Ya. Harus
Jelas dulu. Nah, ini nggak ngerti lagi pengacara. Ini kok nggak ngerti, Bapak nggak Peraturan itu luas. Undang-undang dasar sampai yang paling rendah itu peraturan. Oke, gini, kalau Bapak Masa pengacara
Pidana tidak boleh dihukum.
Coba yang tadi peraturan tuh salah ngomong tuh. Nggak ada kan?
Tadi Bapak bilang peraturan Kapolri itu salah. Saya bilang.
itu bukan peraturan kapolri
Bukan peraturan. Saya Masuk.
Peraturan. Undang-undang termasuk peraturan. Itu bukan peraturan Kapolri, Pak. Oke, kita bicara mundur ini, bicara mundur. Kita tahan dulu, kita bicara mundur jadinya. Kita bicara.
kita bicara lagi soal syarat peraturan kapolri
Dengan proses hukum yang berjalan selama menjalani.
Dalam kasus Pak Ahok ini.
Kemudian ketika ditanyakan.
Bukankah jalan terbaik adalah dihukum itu sendiri?
Ada keraguan dengan.
Apa yang terjadi pada.
Persidangan kita begitu Pak, penegakan hukum kita.
Pokoknya kita mewaspadai jangan sampai bangsa ini pecah.
Nah, kita akan bicara itu selanjutnya.
Kita bicara karena ini memori banding.
Memori banding sudah dicabut, memori banding sudah dicabut.
Apakah ini akan mendinginkan suasana, Pak?
Setelah jeda berikut ini bukan mengandaikan lagi nih.
Ini bukan adian lagi, sudah cabut ini ya.
Kami masih akan mengulas ini saat lagi.
Tetaplah bersama kami.
oh tak terlalu lama
Baik, sekarang kita mencoba bicara kenyataannya, tidak berandai-andai ya Pak Ali ya.
Ini kan sudah banding sudah dicabut.
Yang diharapkan oleh kubu dari Pak Ahok ini kan sebenarnya untuk mendinginkan suasana.
Dengan banding sudah dicabut ini, maka sudah selesai nih masalah ini ya.
Menurut Pak Ali bagaimana?
Akan dingin lagi, tidak ada gerakan massa lagi.
Saya ini kan kuasa hukum pelapor.
Artinya ketika ada vonis hukum dari majelis hakim di tingkat PN dengan memvonis 2 tahun.
Itu dari pihak klien kami itu udah bersyukur ada vonis hakim tersebut.
Oh sudah sebenarnya? Sebenarnya sudah selesai?
Ya, dalilnya dengan cabut gugatan apa memori banding itu kan.
Kalau tiba-tiba demi bangsa, terus demi pendinginan itu dasarnya apa gitu loh.
Aduh, yang gitu jangan digugat, rame kita ini.
Makanya tadi kan bilang tuh. Pak Ali nggak boleh mengukur orang lain.
Pak Ali punya konsep berbeda.
Kita kan punya hak untuk membela masing-masing klien.
Ini kan persoalannya klien Bapak.
Ini kan persoalan klien Bapak yang kita bahas ini.
Berbangsa bernegara itu ada pengguna dia.
Yang pasti yang ingin saya katakan, ketika tidak puas Berhati-hatilah nyoroti klien saya.
berhati hati tidak nyorotin
Ketika tidak puas.
Ketika tidak puas, tidak menerima putusan hakim, ada banding.
Keberatan juga kalau disorot terus Pak.
dengan cara negatif itu
Hukumnya ada banding.
Pertanyaan umum kan ada.
Kenapa tiba-tiba banding dicabut?
Publik berhak dong berpunya pandangan sendiri.
Publik mengatakan bahwasannya klien bapak ini.
saya nggak mau sebutnya nanti komplain lagi
Klien Bapak ini saya bilang bahwasanya telah menerima dan puas.
Terhadap vonis hakim tersebut. Itu yang salah.
Itu kan opini publik.
Sudah diingatkan. Kalau untuk mendinginkan suasana Anda nggak terima disebutkan.
Bagaimana kalau saya sekarang Pak Ali sekarang?
Saya serang, marah nggak?
Ini buruk sangka ini. Ini opini. Saya singkat.
Bilang buruk sangka pasti marah. Baik. Lain dong kalau saya nuduh dong, saya nggak nuduh kan opini. Anda juga.
Kalau misalnya disebut.
Ini kan bukan.
Setuju dong. Kita
Kita nggak nunjuk.
Kalau saya bang ya.
tangannya harus begini
Kalau misalnya ini sebenarnya demi untuk tidak lagi terpecah, untuk mendinginkan suasana.
Kenapa sih kok sampai nggak terima begitu?
Yang nggak terima siapa?
Ada nggak pihak yang tidak menerima sampai detik ini terkait vonis hukuman ini?
Saya tanya itu.
Sebelum banding dicabut ada yang nggak terima.
Siapa yang nggak terima?
Putusan ini nggak adil.
Nggak adil dari segi apa?
Berat sekali menerima ini.
Tapi demi kepentingan bangsa itulah pengorbanan dan penerimaan dari Jadi.
Jangan bawa-bawa nama bangsa dan negara lah demi soal pidana begini, Pak.
Anda sendiri yang boleh bicara bangsa.
Jadi maksud Bapak, orang yang melaporkan Pak Ahok itu tidak cinta terhadap bangsanya? Masa orang lain nggak boleh bicara bangsa?
Artinya kan terhadap bangsa ini.
Bapak-bapak ini kan mengatakan terkait demi bangsa.
Seolah-olah hanya pihak bapak klien inilah.
Seolah-olah pihak dari klien Bapak ini seolah berbicara bangsa.
Omongin diri sendiri sekali-sekali.
Jangan telunjuk lurus kelingking berkait.
Terus dituduh.
Enak aja orang dijadikan objek. Kita.
Kalau Anda dijadikan objek baru tahu rasanya.
Apakah yang tidak sependapat dengan klien Bapak ini disebut tidak cinta terhadap bangsanya? Jangan begitu.
Dulu zaman kemerdekaan merebut kemerdekaan ini.
Artinya semua golongan, semua agama. Bukan main Pak Ali ini.
Kok sekarang seolah-olah yang terkait proses pidana ke bangsa-bangsa dibawa-bawa?
Memang kenapa kalau pikirannya begitu? Salah.
Ya, saya berhak bantah dong. Salah.
Bantah apanya dibantah?
Orang yang kemarin meminta keadilan di republik ini, terus tiba-tiba dicap tidak cinta terhadap bangsa.
Kalau bawa bangsa dipersoalkan, gimana? Tapi kalau sudah selesai.
Ini kan memang banding sudah dicabut, bukan lagi ada perdebatan lagi.
Ada dong yang mau debat ini.
Pak Ali ini nggak pernah puas-puasnya.
enggak pernah puas puasnya
Maunya negara milik dia sendiri.
Tadi saya tanya.
Terkait cabutnya memori banding ini.
Ini caranya bernegara.
Egonya begini tinggi.
Jadi puas ini berarti ya?
puas puas saja dengan banding dicabut ya
Hukum.
Yang puas itu harusnya klien.
Setuju tidak ini untuk lebih untuk mendinginkan suasana?
Kalau saya berbicara konteks hukum, saya orang hukum, saya tidak.
Tapi terkait Bapak ini mengatakan ada yang tidak menerima terkait banding.
Ya ceritakan dong siapa pihaknya.
Artinya dingin setuju ya. Tapi itu terkait saya kok orang hukum ya.
Bukan orang dalam tanda kutip yang Bapak bahas tadi.
Jadi ini sudah selesai, Pak ya.
Tidak ada upaya lain karena kecurigaan di luar muncul.
Wah, ini nanti supaya inkrah dulu, supaya lebih cepat proses peninjauan kembalinya.
Oh, saya tidak bisa berhak menjawab hari esok.
Mana bisa saya ramalkan hari esok?
jadi tidak mau beranda anda juga
Nggak boleh berandai-andai.

Hari ini saya membawa ketikannya bahwa demi kebaikan bangsa dan negara ini.
Demi Bhinneka Tunggal Ika.
Dia akan menerima kalau itu baik untuk bangsa ini.
Walaupun dia pahit, berat menerima mengambil putusan ini.
Tapi dia lakukan.
Dia lakukan demi kebaikan bangsa dan negara ini.
Paling tidak untuk mewujudkan itu secara real kita lihat dari masing-masing kuasa hukumnya.
Dulu pelaporan itu untuk salaman dulu.
Benar nggak ini?
Tadi hanya adu argumen.
Ya, iyalah.
Terima kasih Pak Wayan.
Berbeda pendapat.
Ali Lubis telah bergabung bersama kami malam ini.